Suasana Nyepi terasa di Kampung Bali di Desa Adat Patoman, Banyuwangi, Jawa Timur, Kamis siang.
Suasana desa nampak lengang karena seluruh warga melakukan tapa brata penyepian di dalam rumah selama 24 jam.
Sejak pagi hari, suasana sunyi dan lengang nampak di Kampung Bali, Desa Adat Patoman, Kecamatan Blimbing Sari, Banyuwangi, Jawa Timur, Kamis siang.
Tidak ada aktivitas warga maupun kendaraan yang berlalu lalang di jalan desa maupun gang permukiman.
Bahkan jalan desa ditutup menggunakan tiang bambu.
Begitu pula rumah-rumah warga dan pura nampak tertutup, tidak ada aktivitas sama sekali.
Di Hari Raya Nyepi 1941 Saka ini digunakan warga untuk melakukan catur berata penyepian di rumah masing-masing.
Dari pukul 6 pagi hingga pukul 6 pagi besok hari atau 24 jam penuh.
Desa adat Patoman memiliki 231 kepala keluarga yang mayoritas beragama Hindu.
Perayaan Hari Raya Nyepi di Desa Patoman ini juga berlangsung dalam toleransi tinggi.
Karena umat Hindu di desa ini juga berdampingan dengan umat agama lain.
Kalau umat selain Hindu di sini itu toleransinya sangat tinggi sekali.
Sangat tinggi sekali. Jadi memang kita di sini dalam arti tidak adalah istilah sampai kecemburuan-cemburuan sosial.
Dalam arti hal-hal yang lain ya. Kita saling-saling sama-sama menghargai lah.